Cecep, nanti Akang telepon balik.
Sebelum nyetrika, makan dulu.
Ini juga mau makan, Mak.
Jessy kenapa ngambil nasinya sedikit?
Nggak terlalu lapar.
Jangan-jangan lagi diet.
Sama, saya juga lagi nggak diet.
Kamu mau ngambil air minum sekarang atau nanti?
Lagi enak makan.
Bapak mau nanya.
Barusan bukannya udah nanya.
Kamu mau ngambil air minum sekarang atau nanti?
Maksud Bapak, pertanyaan berikutnya.
Roy betah kerja di kafe?
Roy kerjanya udah sebulan belum?
Baru juga 2 mingguan.
Berarti belum gajian.
Kalau udah gajian, Bapak mau minta traktir.
Kasih tahu Roy.
Kalau udah gajian, uangnya jangan dihabisin.
Harus ada yang ditabung.
Gak usah dikasih tahu.
Roy udah punya niat mau nabung.
Roy mau kuliah.
Berarti gak bakal buru-buru nikah.
Kalau Roy udah selesai kuliah.
Kita ke kantor.
Saya mau balik lagi ke kantor.
Sekarang lagi di mana?
Lagi di parkiran sama Iwan.
Adidu udah mulai markir lagi?
Kok saya nggak diajak?
Neng mau berangkat.
Neng mau berangkat.
Neng mau berangkat.
Hati-hati di jalan.
Pindah ke ruang produksi.
Kamu mau laporan ke Kang Mus soal pasar?
Diserang. Iya. Harus, soalnya kita bergerak atas.
Kang Mus. Kang. Duduk dulu. Ya. Kang, saya mau laporan soal perkembangan masalah di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Nanti Akang telepon balik.
Mudah-mudahan seterusnya aman.
Kerja itu capek.
Tapi kalau nggak kerja lebih capek.
Gak apa apa, dia baik baik aja.
Terus yang kita mau obrolin apa?
Soal pernikahan mereka.
Kalau memang jodohnya.
Roy udah mau ngelamar si Neng.
Terus yang dibahas sama Neng apa?
Kasih tahu si Roy.
Kalau udah gajian, uangnya jangan dihabisin.
Harus ada yang ditabung.
Terus kata si Neng.
Nggak usah dikasih tahu.
Kata si Neng.
Roy mau kuliah.
Kata si Neng.
Nunggu si Roy beres kuliah.
Itu kan artinya.
3, 4, atau 5 tahun.
Soal uang tabungan kita yang di rekening pabrik.
Antara akang mau pakai.
buat menuhin keinginan akang
Nah.
Buat menuhin keinginan Akang.
buat menuhin keinginan akang
Atau buat biaya nikah si Neng?
Buat menuhin kewajiban Akang.
Rencana si Neng kan masih lama.
Uangnya mau Akang pakai buat beli tanah.
Menurut kamu gimana?
Terserah Akang aja.
Esih.
Yang penting dikasih uang belanja buat sehari hari.
Berarti kita ngobrolnya udah selesai?
Esi mau balik lagi ke kamar.
Mau jahit baju tidur yang keteknya sobek.
Nggak mau beli yang baru aja?
Masih bisa dipakai.
Cuman keteknya yang sobek.